Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia Grace Natali menyatakan,
Giring Ganesha merupakan kader PSI yang sudah dikenal publik.
Serta bisa mewakili tokoh anak muda yang kreatif.
Penunjukan PLT Ketua Umum PSI dilakukan karena Grace harus fokus menyelesaikan.
Penunjukan Giring dilakukan berdasarkan hasil rapat dengan pengurus DPP dan Dewan Pembina PSI.
Sebagai PLT Ketua Umum PSI, Giring nantinya akan membantu tugas verifikasi.
Pemberian rekomendasi kepada sejumlah calon kepala daerah.
Yang akan berkompetisi di Pilkada serentak 2000.
Giring resmi bergabung dengan PSI setelah keluar dari grup musik Niji pada 2019.
Giring juga sempat maju sebagai calon anggota legislatif untuk DPR RI pada pemilu 2019.
Melalui daerah pemilihan Jawa Barat 1 yang meliputi Kota Bandung dan Kota Cimahi.
Giring berhasil meraih
Namun, ia dinyatakan gagal melenggang ke Senayan karena perolehan suara PSI.
PSI merupakan partai politik yang terbilang baru di panggung politik nasional.
PSI identik dengan anak-anak muda dan didirikan pasca pemilu 2004.